Ke informasi berikutnya, uang operasional makan dan minum tak kunjung dicairkan KPU.
Petugas PPK di beberapa kecamatan di Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan pada Rabu kemarin menghentikan seluruh proses penghitungan surat suara.
Pihak KPU mengatakan jika anggaran sebesar hampir 50 juta rupiah tersebut.
Sulit untuk dicairkan secara langsung karena harus melewati berbagai prosedur.
Panitia pemungutan suara yang ada di Kecamatan Suli dan Kecamatan Suli Barat.
Menghentikan seluruh proses rekapitulasi surat suara di tingkat kecamatan sejak Rabu dini hari.
Mereka menghentikan proses perhitungan surat suara lantaran kehabisan anggaran makan dan minum.
Bahkan untuk operasional PPK beberapa hari terakhir, PPK hanya mengandalkan uang pribadi masing-masing.
Petugas PPK Kecamatan Suli dan Kecamatan Suli Barat.
Menduga hal yang sama juga terjadi di kecamatan lain.
Petugas akan melanjutkan perhitungan jika ada kejelasan dari KPU.
Sudah mulai tanggal 19 April 2019 perekapannya. Dan malam ini kami skors. Kami tadi dari KPU disuruh lanjutkan, dikasih solusi, diberikan uang separuhnya. Rencana besok kami bawa kwitansi dan lanjutkan perekapan besok kalau memang sudah ada kejelasan dari KPU.
Untuk menenangkan petugas PPK, KPU Kabupaten Luwu terpaksa menyerahkan uang setengah.
Dari jumlah anggaran seharusnya ke pihak PPK.
Pihak KPU bahkan mengaku terpaksa meminjamkan uang untuk menutupi uang makan dan minum.
Untuk dua kecamatan yang ada di daerah itu.
Sekretariat KPU itu sudah melakukan langkah-langkah konkret untuk menambahkan anggaran.
Cuman memang karena distribusinya yang mungkin tidak langsung turun.
Kan begitu. Artinya ada prosedur-prosedur, tapi bukan berarti bahwa anggaran itu tidak turun.
Tapi kan ternyata tadi.
Sudah contoh tadi ini kan dipinjamkan dulu.
Untuk menutupi kebutuhan makan minumnya.
Yang dua kecamatan.
Petugas PPK berharap segera mendapat kepastian.
Terkait pencarian anggaran keseluruhan untuk kecamatan.